Peran keluarga menjadi salah satu bagian penting bagi pasangan calon, termasuk calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Istri Sandiaga Nur Asia Uno mengatakan selama kampanye pemilihan presiden digelar, waktu untuk berkumpul dengan keluarga yang menjadi prioritas harus berkurang.
Apa kabar Ibu?
Ini lagi meninjau posko media centernya Prabowo Sandi nih, Bu.
Lagi kontrol-kontrol ya, apa yang bisa diberesin.
Ini semenjak diksi emak-emak sangat dekat dengan Prabowo Sandi, jadi aku denger nih namanya jadinya Emak Nur.
Iya, emaknya emak.
Menjelang Pilpres 2019, sorotan terhadap keluarga pun tak luput dari publik.
Dan hal ini juga menjadi hal yang paling dibutuhkan bagi setiap pasangan calon, termasuk dari calon wakil presiden nomor 2 Sandiaga Uno.
Dan hari ini sudah hadir bersama tim C Indonesia.
Ada istri dari Cawapres nomor 2, Nur Asia Uno hari ini.
Ibu, ini kita semakin dekat dengan hari pemilihan.
Aku lihat juga kalau di media sosial kegiatan Ibu semakin intensif tiap harinya.
Gimana, Bu, menghadapi blusukan setiap hari ini?
Dinikmatin aja ya, disyukuri.
Karena memang bedanya waktu zaman Pilgub itu belusukannya cuma Jakarta lingkupnya.
Tapi kalau sekarang seluruh Indonesia.
Tapi ya dibuat enjoy aja karena justru lebih seru kayaknya kan.
Karena lebih ke daerah.
Jadi fun lah ya temanya.
Ibu, aku mau mundur sedikit aja.
Waktu deklarasi, sebenarnya apa sih Bu yang membuat Ibu akhirnya merestui lah sang suami untuk meninggalkan kursi Wagub?
Akhirnya memilih masuk ke Pilpres, Ibu.
Ini kan 2 tahun ikut pemilu, Bu.
Kira-kira apa sih, Bu, yang Ibu?
Saya selalu sebagai istri sebelum Bang Sandi berkiprah ya, pasti dia selalu komunikasi.
Jadi buat saya selalu apa pun yang baik untuk
Masyarakat dan bermanfaat untuk semuanya.
Saya selalu doakan aja supaya Bang Sandi bisa menjalankan amanah dengan baik.
Sama ini Bu, sekarang ini kan kalau kita lihat tadi kan Mak Nur nih.
Ibu nih menghadapi para penggemar-penggemar Bapak nih gimana nih, Bu?
Ya biasa aja ya, karena mungkin udah kenal Bapak dari umur.
jadi kayaknya justru malu
Jadi kayaknya justru.
Malah kadang-kadang aduh ini juga ya, kasihan ya.
Maksudnya mereka sangat berharap gitu loh untuk ada perubahan.
Di mana Bang Sandi adalah orang yang diharapkan supaya bisa membuat sesuatu yang baru ya.
Jadi buat kita, buat kami ya, anak-anaknya.
Jadi justru malah memberi motivasi buat Bang Sandi.
gak ada masalah
sama ini juga bu
Nih sama.
ini memang terkenal dengan ibu
Banyak nyinyir-nyinyir nih.
Memang terkenal dengan nyinyir tentunya, Ibu ya. Banyak yang menilai nih Pak Sandi ini pecicilan lah katanya. Aduh. Memang Ibu menilainya seperti itu?
Atau karakter Sandiaga Uno di mata Ibu ini seperti
Bang Sandi itu memang baik hati ya.
Jadi sama siapa pun dia selalu ramah.
Jadi memang jangan disalahartikan karena Bang Sandi itulah orang yang memang mau sama siapa pun dia akan berlaku seperti itu.
Jadi jangan kaget gitu.
Bukan karena dia baik hati terus pecicilan.
Tapi memang dia orangnya itulah adanya Bang Sandi.
Jadi memang nggak dibuat-buat.
Memang dia sama semua orang seperti itu.
Bu, ini kan udah 4 bulan ya udah dilalui ya Bu ya.
Ada sekitar 2-3 bulan lagi lah menuju hari pemilihan itu.
Menurut Ibu, tantangan terberat apa sih, Bu, kira-kira, Bu, sampai sejauh ini?
Jadi Bang Sandi lebih berkurang karena memang kan banyak ke daerah.
Ya, harus lebih banyak mengunjungi daerah.
Dan kalau saya temenin terus juga ada si Sulaiman, jadi serba salah ya.
Jadi kita harus bisa membagi waktu, itu aja sih sebetulnya.
Tapi ya quality time.
Ya, jadi biasanya bisa makan malam sama orang tuanya atau sama orang tua saya jadi lebih berkurang.
Tapi nggak apa-apa karena mereka sangat mengerti Bang Sandi lagi berjuang.
Jadi kita selalu komunikasi lewat FaceTime, lewat video call ya itu.
Dua putri dari Sandiaga Uno dan Aisyah Uno ini kuliah di Amerika.
New York satu, satunya di Boston ya.
Berarti dari ada tiga buah hati ya Bu ya saat ini ya Bu ya.
Dibagi-bagi. Masih berbicara tantangan. Kalau positif kan tentu kita bisa lah menerima. Ya.
Tapi kalau untuk yang negatif, yang mungkin banyak serangan.
Ataupun berupa yang menyerang lah, baik personal ataupun secara keseluruhan.
Dari Ibu sebagai orang yang pasti didengar pertama lah dari Sandiaga Uno.
Dari awal.
Buat saya itu sudah hal yang biasa ya.
Karena memang kita nggak bisa mengharapkan semua orang harus suka dengan kita.
Dan di sinilah justru kita bisa membuat bukti di mana memang apa yang mereka katakan ternyata ya kita selalu berbuat baik aja.
Nggak perlu harus apa kata mereka gitu.
Jadi saya selalu mengabaikan apa yang negatif energi buat saya itu nggak pernah saya dengarkan dan tidak pernah saya tanggapi.
Jadi itu aja sih.
Fokus aja bagaimana pemenangan Prabowo Sandi dan bagaimana ini semua ke depannya kita harus punya program yang baik yang bisa membuat Indonesia lebih baik lagi gitu.
Bu, ini tadi bincang-bincangnya kita udahan, tapi aku nih punya game sederhana nih, Bu.
Jadi aku akan memberikan dua pilihan sama Ibu.
Ibu tinggal pilih salah satu. Ya.
Ada 5 pertanyaan nih.
Saya kasih bocoran ya.
Kalau kata versinya Sandiaga Uno nih, Nur Asia ini hobinya cuma dua.
Majelis taklim sama makan semur jengkol.
Jadi kita lihat nih ya, bagaimana nih Bu Nur menghadapinya nih ya.
Bu, kalau suruh pilih majelis taklim atau belusukan bareng Sandiaga?
Yang kedua, Bu, jengkol atau pete nih, Bu?
Jadi popularitas Goren paling
Iya, betul sekali.
Selanjutnya nih Bu ya.
Ibu memilih Cawagup atau Cawapres?
Karena lebih menantang.
Harus lebih menantang.
Selanjutnya nih, Bu.
Politisi atau pengusaha?
Kayaknya buat saya lebih baik.
Apa pun itu yang terbaik buat Bang Sandi.
Dan yang berguna untuk yang tadi saya bilang bermanfaat.
Dan mengabdi kepada masyarakat.
Aduh, jadi nggak bisa berat sebelah.
Terakhir nih, Bu, ini agak sedikit ini perspektif Ibu aja.
Prabowo atau Gerindra? Uh.
Karena tidak mungkin ada Gerindra kalau tidak ada Prabowo.
Jadi sebelum ada Gerindra harus ada Prabowo dulu.
oke itu dia
Oke.
Itu dia, Asia Uno, pendamping hidupnya dari
Calon Wakil Presiden nomor 2, Sandiaga Uno, yang memang dikenal.
Merupakan sosok yang sangat digemari emak-emak ya Bu ya.
Amin, insya Allah.
terima kasih atas waktunya
Waktunya sudah bergabung bersama CNN Indonesia, Bu.
Makasih banyak ya. Dan semoga. Mohon.
Doanya. Amin.
Amin, insya Allah.
Dan menjadi salah satu hal yang dibutuhkan dari setiap pasangan calon.
Dan tentu ditunggu tentunya.
Kemudian peran keluarga ini bisa berpengaruh.
Dan juga menjadi hal yang juga ditunggu bagi masyarakat Indonesia pada April mendatang.
Nora Spasia.